Istri almarhum Anak Agung Prabangsa, jurnalis yang tewas dibunuh pada 2009 bersyukur remisi untuk terpidana I Nyoman Susrama otak pembunuhan suaminya telah dicabut.
Pencabutan remisi terhadap I Nyoman Susrama disampaikan oleh Presiden Joko Widodo pada 9 Februari setelah ada penolakan keras dari para insan pers, advokat, mahasiswa, dan masyarakat umum.
Istri almarhum Prabangsa Anak Agung Sagung Prihantini menjadi tulang punggung keluarga semenjak suaminya tewas dibunuh.
Februari ini, tepat 10 tahun meninggalnya Prabangsa, Anak Agung Sagung Prihantini mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak yang mendukung aksi penolakan remisi tersebut.
Tapi saya dalam hati saya yang terucap pertama kali bahwa saya bersyukur sekali.
Itu berkat Tuhan bagi kami bahwa remisi itu bisa dicabut.
Saya sangat bersyukur.
Perhatian teman-teman begitu besarnya dengan kejadian itu.
Dan saya sangat berterima kasih.
Saya tidak sanggup mengungkapkan dengan kata-kata bagaimana rasa terima kasih saya terhadap mereka yang bersimpati dengan kasus ini.
Saya tidak bisa berkata bagaimana cara saya mengungkapkan rasa terima kasih saya.
Ini yang menyebabkan saya sangat bersyukur dengan.
Berkat Tuhan bagi kami.
Saya merasa dalam hati saya sangat terharu dan menangis bahagia.